Dua medali emas kembali disumbangkan putra-putri terbaik tanah air dalam gelaran Asian Games 2018 hari Minggu lalu.
Medali emas ke-11 Indonesia diraih dari cabang karate lewat karateka Rifki Ardiansyah Rosyid dari nomor kumite 60 kg putra.
Rifki Ardiansyah Rosyid mengalahkan karateka asal Iran, Amir Mahdizadeh di fase final.
Saya percaya kepada Allah, Allah is number one. Walaupun dia juara dunia, juara WKF 3 kali, saya tidak takut karena Allah selalu bersama saya.
Target habis ini WKF, WPL, seri A, dan menuju ke Olimpik.
Jadi artinya tidak akan istirahat ya?
Iya, tidak akan istirahat.
Selain itu, medali emas juga disumbangkan cabang.
Olahraga jet ski.
Medali diraih oleh Aksa Sultan Aswar di nomor Endurance Runabout Open di Jetski Indonesia Academy Ancol.
Ini merupakan medali kedua bagi Aksa di Asian Games 2018.
Sebelumnya, Aksa meraih medali perunggu di nomor Runabout Limited.
Sementara itu, sebuah medali perak disumbangkan di cabang olahraga atletik.
Nova jadi yang tercepat kedua di lari gawang 100 meter putri.
Nova harus finish di belakang sprinter Korea Selatan Yi Lim Jung.
Sayang, prestasi serupa tidak diraih sprinter putra andalan Indonesia Lalu Muhammad Zohri.
Zohri gagal menyumbang medali setelah finish di urutan ketujuh di lari 100 meter putra.
Indonesia pun pada hari yang sama menambah 9 medali perunggu dari berbagai cabang olahraga.
Seperti dayung perahu naga, bridge, lompat jauh, bulu tangkis,
Karate, dan pencaksilat.
Dengan tambahan medali tersebut, Indonesia masih tertahan di posisi kelima klasemen sementara.
Dengan 12 emas, 13 perak, dan 25 perunggu.
Tiongkok masih merajai klasemen dengan 78 emas.